Basuki Cahayapurnama akan mengajukan uji materi Undang-Undang Pilkada ke Mahkamah Konstitusi.
Terkait aturan cuti kampanye bagi calon petahana.
Ahok berencana tidak mengambil cuti karena tidak ingin meninggalkan tugasnya sebagai Gubernur DKI.
Masa kampanye Cagup dan Cawagup DKI akan berlangsung pada Oktober 2016 hingga Februari 2017.
Padahal di masa kampanye itu DKI Jakarta juga tengah mempersiapkan penyusunan anggaran pendapatan dan belanja daerah atau APBD DKI.
Ahok tidak ingin meninggalkan tugas saat penyusunan APBD berlangsung. Saya cuma minta seandainya saya memutuskan menjaga APBD.